Dosa kita sudah terlalu besar, Kak Adi.
Mungkin ini balasan dari dosa-dosa kita.
Tapi kenapa harus Doni?
Kenapa nggak aku?
Kenapa gak kita?
Doni kan gak salah apa-apa.
Kaki robek kan lu nggak nangis.
Doni pasti sembuh.
Banyak doa aja.
Aku akan mati.
Di tempat yang jauh dari siapa pun.
Sepertinya aku gak bisa bertahan lagi.
Kayaknya gue udah gak bisa bertahan lagi.
Kalau operasinya nggak berhasil.
Kita pulang aja ke Indonesia.
Aku gak mau mati di sini.
Aku gak mau mati di.
Kamu memang masih harus menjalani beberapa operasi lagi.
Tapi kamu gak boleh nyerah.
Aku gak mau mati di sini, Ma.
Aku gak mau mati.
Jauh dari orang-orang yang aku sayang.
Selama ini aku berhasil selamat dari kematian.
Tapi malam ini.
Aku gak mungkin lagi bertahan.
Gak ada siapa pun lagi di sampingku sekarang.
Yang akan menolongku.
Seperti waktu-waktu yang lalu.
seperti waktu waktu yang lalu
Kebohongan yang Mama lakukan adalah.
Adalah cara mama melindungi aku.
Meskipun aku kecewa.
Gak sepantasnya aku membenci mama.
Kamu ada di mana, Nak?
Atas semua kesalahan yang aku udah perbuat sama mama.
Aku mau ngucapin terima kasih.
Atas semua yang telah Mama.
Mama berikan untukku.
Kamu kok suaranya kayak gitu?
Nafas kamu tersengal.
Kamu gak kambuh kan penyakitnya?
Mama.
Tenang aja, Ma.
Sebentar lagi aku gak akan ngerasain sakit lagi.
Sebentar lagi aku akan pergi, Ma.
Aku udah gak.

aku udah gak kuat
aku udah gak kuat
Kamu gak boleh pergi.
Mama gak akan sanggup.
Kamu gak boleh pergi, Andi.
Kamu ada di mana?
Tolong kasih tahu Mama.
Gak akan sempet.
Enggak, Andi. Andi.
Andi, kamu kasih tahu mama kamu ada di mana.
Mama susul kamu sekarang.
Saya pengacara keluarga Pak Arya.
Ada yang bisa kami bantu, Pak?
Pak Arya meminta saya untuk memohonkan izin untuk Pak Aris.
Agar bisa menjenguk anaknya yang sedang kritis di rumah sakit.
Tunggu sebentar, Pak.
Tolong antarkan Pak pengacara ini ke selnya Saudara Haris.
Terima kasih, Pak.
Ada yang mau bicara dengan Anda.
Mari Pak, silakan Pak.
Selamat malam, Pak Riz.
Apa saya kenal Bapak?
Saya pengacara Pak Arya.
Barusan mengurus izin kamu.
Mari kita lihat anak kamu di rumah sakit.
Cepat, sebelum terlambat.
Baik, Pak.
Kamu yang sabar ya.
Insya Allah ada mukjizat dan anak kita pasti sembuh.
kamu jangan khawatir
Ya ampun, Andi.
Bertahan ya, Di. Ya ampun.
Mama. Makasih Mama udah jenguk aku.
Mama bantu kamu, kamu naik dulu ke tempat tidur.
Mama bawain sisa obat kamu yang ada di rumah.
Kok semenjak kabur aku nggak pernah minum obat lagi, Ma.
Ya udah kamu istirahat ya.
Itu ada air.
Kamu tiduran di situ yuk.
Suster, izinkan kami untuk masuk ya.
Kami orang tuanya.
Kami takut nggak sempat melihat anak kita.
Tapi jangan berisik ya, Pak.
Ayah belum bisa menjadi orang tua yang baik buat kamu.
Setelah sekian banyak rintangan yang berhasil kamu lalui.
Apakah sekarang kamu mau menyerah, nak?
Papa mohon kamu bertahan.
Kita sudah melewati begitu banyak bahaya.
Aku mohon kamu bertahan ya, Nak ya.
Riz, apa mungkin ini hukuman buat kita?
Dosa kita sudah terlalu besar, Kak Andi.
Mungkin ini balasan dari dosa-dosa kita.
Kenapa nggak aku?
Kenapa gak kita?
Doni kan gak salah apa-apa.
Nandi, udah mendingan.